Belum lama ini, Taste Atlas, sebuah website yang berisi tentang kekayaan kuliner di dunia,
Merilis tentang daftar 50 makanan olahan laut terenak di dunia.
Dan siapa sangka jika pempek makanan khas Palembang ini menduduki peringkat keempat.
Pempek lebih unggul jika dibandingkan dengan boiled Maine lobster dari Amerika Serikat.
Dan Moguro Nigiri Sushi serta takoyaki dari Jepang.
Daftar ini dibuat berdasar survei yang dilakukan terhadap audiens Taste Atlas.
Pempek adalah makanan yang dibuat dari daging ikan belida yang dicampur dengan tepung kanji serta beragam bumbu.
Empek-empek biasanya dinikmati dengan kuah asam manis yang dikenal dengan sebutan cuko.
Karena keberadaan ikan belida semakin sulit, akhirnya dicari pengganti dengan ikan tenggiri atau ikan lainnya.
Macam pempek pun beragam.
Ada pempek kapal selam, lenjer, adaan, kulit, lenggang, dan lainnya.
Kalau Anda lebih suka empek-empek yang mana nih?